Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News bersama saya Rifana Pratiwi.
Tema Jawa Tengah Peduli Sesama diambil pemerintah Provinsi Jawa Tengah dalam merayakan hari jadi ke-70 Jawa Tengah tahun ini.
Di mana tema itu bertujuan menumbuhkan rasa kemanusiaan di tengah masa pandemi COVID-19.
Bagi warga sendiri, apakah pemerintah Provinsi Jawa Tengah memang sudah peduli dengan masyarakatnya?

bagaimana pemerintah provinsi jawa tengah menurut anda
Yang kedua sembako, Pak. Sembako itu juga dapat. Terus ini terakhir ini bantuan uang sebesar 600.000 dari pemerintah.
Ya itu termasuk obat, masker juga dikasih, obat vitamin juga dikasih, ya, apa itu semprotan juga dikasih.
Ini kan peduli terhadap penanganan masalah COVID, nggak peduli dengan masalah sosial.
Akan berbuat banyak bantuan kepada orang-orang miskin dan sebagainya.
Sudah optimal lah ya.
Mudah-mudahan masyarakat juga lebih responsif terhadap program pemerintah yang telah dijalankan Pak.
Kondisi kita kayak gini aja kan juga pemerintah kayak apa sih, kayak nerapin program pembatasan kegiatan masyarakat kayak.
Mereka udah peduli sih.
Kalau sosok citranya Pak Ganjar sudah terlihat kalau peduli sama warga.
Apa yang kamu lihat?
Soalnya Pak Ganjar kan juga beliau kan kayak yang sering kunjungan ke mana kayak gitu kan.
Terus kayak yang cepat tanggap gitu loh kalau misalnya ada apa-apa, kayak laporan apa, kayak gitu sih.
Sudah dia ke pasar-pasar.
Ke tempat-tempat panti, panti asuhan, dan selalu mendengung-dengungkan untuk selalu menjaga kesehatan, melakukan protokol kesehatan, dan juga memberi bantuan itu.
Saya tahu itu ketika ke panti-panti jompo itu juga memberikan sumbangan makanan, juga uang.
Saya lihatnya di.